Beranak dalam centong.
Mi, boleh nggak Mi aku nginep di rumah Pak RT?
Sekarang packing cepetan.
Bawa semua baju.
tahan dulu lah tuh pak rete
Ya udah tuh Ali sama Rafa boleh ikut tapi nggak boleh nyusahin Pak Rete.
Kok suara itu?
Ih, serem. Siapa ngetok-ngetok jendela?
bisa ketuk ketuk jendela
Nggak ada apa-apa.
Tadi siapa yang ngetok ya?
Ada hantu di situ. Hantu?
Hantu. Gak ada apa-apa, Rafa. Mana Rafa? Gak ada kok. Kok nggak ada?
Ya Allah, Rafa, kamu teh kan udah gede. Masa masih ngompol sih? Itu Mia.
Ada hantu, Rafa lihat ada hantu. Alah, ngeles aja lagi. Palingan juga kebelet terus ngom.
Deh. Alasannya lihat hantu. Beneran, Kak? Kali mah nggak percaya sama aku. Ya udah, ya udah, udah.
Udah, sekarang gini aja, Rafa ganti dulu celananya ya. Iya, Mi. Kalau nggak nanti Rafa masuk angin loh. Udah nggak ada apa-apa.
Malam-malam bikin heboh aja.
Assalamualaikum sepada. Aduh, tolong bukanya pintunya. Tolong, Bu Ranti, Bu Ranti, Bu Ranti. Astagfirullahaladzim. Bu Ranti.
Saya minta izin nginep di sini, boleh kan? Nginep? Nginep di sini? Pak Rete, jangan kurang ajar ya. Nanti kalau warga
Tahu ada Pak Rete nginep di sini, kita bisa diarak rame-rame. Nggak boleh. Aduh.
Saya minta tolong. Tolong dong, please diizinkan untuk menginap di sini.
Enggak. Pokoknya Pak Rete nggak boleh nginep di sini. Kita teh bukan muhrim, Pak Rete.
Lagian Pak Rete ngapain sih tumben banget pengen nginep di sini?
Apa? Pak Rete, Pak Rete lagi ketakutan ya? Tuh, sendalnya digendong, bukan dipakai. Kayak boneka.
Kunaon sih Pak Rete?
ntar kita meeting gitu pak
Di kamar saya teh mati, redang, gerah.
Udah gitu saya sendirian di rumah.
Loh, emangnya Bella ke mana?
Ngendong di rumah temennya.
Nginep bikin PR, tugas, cabrek abrek, karunya.
Soal tidur sendirian kan emang udah dari dulu juga Pak Rete tidur sendirian.
udah sekarang pak reti pulang pokoknya gak boleh nginep di rumah saya
Enggak boleh.
Ali, Rafa, keluar dong.
Ada film bagus banget.
Beranak dalam centong.
Mi, boleh nggak Mi aku nginep di rumah Pak RT?
Sekarang packing cepetan.
Bawa semua baju.
Tar dulu tuh Pak RT, saya kan belum ngizinin kayak lah.
Ya udah tuh Ali sama Rafa boleh ikut.
Tapi nggak boleh nyusahin Pak Rete ya.
Gak boleh ngerepotin ya.
Tapi nanti Pak Rete makannya gimana anak-anaknya?
Makan mah gampang, masukin mulut, kunyah, telan.
Tapi mandinya kan mesti dimandi.
Iya, ini mandian atuh.
Pasti tenang.
enggak udah udah
Apa ini? Udah. Cepetan, cepetan.
Pak RT sendirian.
Gak ada yang ngikutin.
Aduh, aing mah kapacok irungna tah.
Iya, gelap, sepi lagi.
Takut karena ada Pak RT lah.
nanti ah ya
kuh pak rt
aku ga percaya
Kok ada di sini?
Kata Pak RT, kamu nginep di rumah teman kamu.
Kenapa kamu udah pulang?
Tadi itu soalnya.
Kan aku udah selesai ngerjain PR.
Masih ada waktu untuk pulang.
Ya udah aku pulang aja.
Bella beneran anak ayah.
Bella jadi-jadian ya?
Ini kan Bella.
Masa sih gak kenal sama anaknya sendiri?
Pak RT kenapa diem?
Ikut-ikutan ayah aja.
Kalau galaknya gini saya yakin ini Bella beneran.
Ayo duduk, duduk, duduk.
Duduk, duduk, duduk.
Sesuai janji Pak RT.
ini jemilannya mana
Dulu dihabisin.
Nanti kalau misalnya udah habis.
Baru nanti Pak Rete bawain sama warung-warungnya.
ini jemilannya mana
Soalnya Pak RT udah janji.
Kalau nginap di sini.
Dapat makanannya banyak.
Urusan perut aja nomor satu, Adam.
Oke, kita nonton dulu sekarang.
ini jemilannya mana
ini jemilannya mana
ini jemilannya mana
Sih?
ini jemilannya apaan sih

Bukan takut, panik Bella.
Udah nih, mau jadi pada nonton gak nih?
Iya, Rafa juga takut. Filmnya serem.
Kita tidur aja yuk kalau nggak jadi nontonnya.
Ya udah, pada tidur deh.
Lagi udah malam juga, ntar besok siangan.
Ya. Ya, mau tidur ya semuanya ya.
Ya. Yaudah ya. Bunyi apa?